Terletak di Puncak Mulia, Kabupaten Bandung, kawasan seluas 1.200 meter persegi ini dikenal dengan nama Taman Langit.
Ketinggian bukit di sini mencapai 1.657 meter di atas permukaan laut.
Awalnya, bukit ini merupakan perkebunan kentang. Namun melirik potensi wisata di Pangalengan, kawasan ini dikelola menjadi area wisata alam.
Untuk menelusurinya, para pecinta alam tidak harus mendaki dengan susah payah.
Jika biasanya untuk mencapai puncak gunung dibutuhkan waktu berjam-jam, di sini pengunjung hanya butuh sekitar 10 hingga 15 menit untuk mencapai puncak dari area tempat parkir.
Ke sini kita seperti muncak instan, karena dari tempat parkir hanya jalan sekitar 10-15 menit kita sudah ada di puncak.
Selain berkemah, tidak sedikit pengunjung menikmati keindahan Taman Langit.
Dengan berswafoto. Ya, karena di sini pemandangannya bagus, terus agak jaraknya juga jauh, tapi ya lihat pemandangannya jadi Ya puas aja. Puas aja. Tak hanya warga lokal, pengunjung dari luar kota pun tertarik untuk datang ke sini.
Ada saudara di Bandung dan pengen tahu di mana itu adanya Taman Langit, penasaran banget.
Indah, sejuk, menyenangkan.
Indahnya panorama alam dengan latar hamparan kebun teh, perbukitan, hingga pegunungan.
Membentang di kawasan Taman Langit memanjakan mata siapa saja yang melihatnya.
Ada dua spot foto bagi Anda yang berburu swafoto.
Samudera awan yang cocok untuk berburu sunset atau matahari tenggelam.
Dan ada juga dermaga kaca untuk menyaksikan matahari terbit atau sunrise.
Tepat di titik ini, 360 derajat disajikan dengan pemandangan hijau.
Nah, yang paling menakjubkan di sini saya disuguhi oleh gunung-gunung.
Di sana ada Gunung Tangkuban Perahu, ada Gunung Wayang, dan ada Gunung Papandayan.
Juga di sini kita bisa lihat Situ Cileunca.
Selain itu, bonusnya bisa menghirup udara segar dan bersih.
Kabupaten Bandung, Jawa Barat.